Kita ke informasi pertama, pada Senin kemarin kasus COVID-19 di Indonesia bertambah 772 orang.
Terus bertambahnya angka kasus positif COVID-19 di Jakarta membuat tingkat keterisian tempat tidur.
Baik di tempat isolasi terpusat seperti RSDC Wisma Atlet Kemayoran maupun rumah sakit rujukan naik.
Terpakai sebanyak 677 dari 3.579 tempat tidur yang ada.